Dipimpin Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya, Kombes Hengki Haryadi.
Petugas Subdit Jatanras bersama tim forensik mendatangi kediaman dua tersangka pembunuhan berantai.
Solihin alias Duloh, dan Wowon Erawan alias Aki di Desa Babakan Mande, Gunung Sari, Cianjur, Jawa Barat.
Lokasi ini merupakan tempat kedua tersangka menguburkan tiga jasad korban.
Bernama Noneng, Wiwin, dan Bayu.
Petugas pun langsung melakukan penggalian untuk mengevakuasi jasad para korban.
Selanjutnya, petugas juga mendatangi rumah kontrakan di Desa Babakan Curug, Cianjur, Jawa Barat.
Dan kembali melakukan penggalian untuk mengevakuasi jasad Farida.
Penegasan Bang tadi Bang, yang semua eksekutor adalah Dulo. Dulu. Dulo. Dulo ya, Bang. Jadi si Wowon hanya Peran Wowon? Perannya Wowon itu mengantarkan para korban. Ke Dulo. Tapi untuk di Farida kan masih kami dalamin lagi. Tapi kalau untuk dari rata-rata korban itu yang mengantarkan Wowon. Yang di TKP di sini ya, yang di rumah Ciranjang.
Yang di Ciranjang seperti Noneng itu yang mengantarkan ke rumahnya dulu itu Wowon.
Setelah dibunuh, di malam yang sama juga, lalu Wowon mengantarkan Wiwin itu ke rumah Dul.
Lalu dibunuh di malam yang sama. Di hari yang samanya beda jam.
Saat ini keempat jasad korban telah dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Guna keperluan otopsi.
Badru Zamal, Jakarta.